Meski peristiwa itu terjadi saat banyak bertani.
Terus dua dua mulai serius basket lah.
Begitulah gambaran yang tepat untuk pantai-pantai di Wonogiri, Jawa Tengah.
Madunya sangat cocok buat jadi tambahan multivitamin yang memang lebih segar daripada vitamin-vitamin yang ada ya.
Tadi kan Pak Prabowo itu kan diberhentikan di Kepres 62 tahun 98 ya.
Kemudian juga ada pemilihan presiden dan juga pemilihan umum di 2024 ini, Mas.
Ya, dalamannya apakah tubuhnya baik, misalnya selain jantung ya.
Kita akan tetap konsisten seperti ini untuk saat ini ya, Fani ya.
Salah satunya Coto Makassar yang berada di kawasan Senen, Jakarta Pusat ini.
Itu ternyata customer kita banyak yang suka.
Oke, Kak Dodo, thank you banyak Kak Dodo waktunya.
Berarti tinggal lu ya yang pindah warga negara ya?
Katanya dulu di Pontianak banyak terdapat hantu kuntilanak.
Nah, ternyata di beberapa kasus
Bomboloni adalah donat tanpa lubang yang diberikan filling atau isian.
Terbaru Pak Bupati, tadi kami dapat laporan dari tim kami di Tangerang.
Cat ini memiliki karakter datang ke Indonesia.
Hal ini karena belanja PLT El Nino keluar dari bantuan di 2019.
Sebagaimana kita ketahui bersama.
Masalah kita adalah nilai tukar aja.
Lagi-lagi bukan karena fundamental ekonomi Indonesia nggak bagus.
Kira-kira siapa sosok cawapres dari Prabowo Subianto? Apakah Mas Wali, Mas Menteri, atau ada sosok ketiga yang hadir di tikungan terakhir?
Tadi. Jadi yang nggak boleh pakai kutek, bener.
Pasar menanti apa yang akan disampaikan oleh Jerome Powell di pertemuan Jackson Hole sendiri gitu.